Dan tidak hanya Sutopo yang berjuang untuk melawan kanker dengan stadium 4B-nya.
Setelah sepekan lebih gempa terjadi, warga perumahan Balaroa Palu juga masih berharap bisa menemukan anggota keluarga yang hilang.
Tanah yang tidak stabil akibat likuifaksi menyulitkan tim SAR mencari korban.
Kalau bagi saya, kan saya ibunya tuh, tapi kemungkinan ya masih selamat.
Karena belum ada saya rasa-rasa, seakan-akan anak saya hanya pergi bermain.
Belum ada saya mimpi, kalau orang tua memang sudah dimimpi.
Sudah ada saya lihat toh, sudah ada anunya.
Tapi kemungkinan anak tidak.
Masih ada dalam hati itu masih ada.
Keyakinan saja, Pak.
Itulah jeritan hati Jumrianti, warga korban gempa di kawasan Balaroa,
Yang selama sepekan lebih tetap berharap sang buah hati Komarudin segera ia temukan.
Jumrianti, yang kini tinggal di posko pengungsian BMKG Palu,
Masih enggan meninggalkan kota Palu karena masih ada asa Komarudin ditemukan.
Sementara di pengungsian lain,
Samiatun juga masih menaruh harapan agar bisa menemukan Ama.
Si bungsu yang hilang sejak gempa mengguncang Palu dan meluluh lantakan perumahan Balaroa.
Sudah semua keliling-keliling Pak, satu kota Palu ini di semua tempat pengungsian.
Saya sudah kasih masuk di PMI, di Info Kota Palu, di semua teman-teman.
Masih, saya masih optimis sampai saat ini, semoga dia masih hidup, Pak.
Soalnya dari semua mayat saya cek, setiap mayat yang ada saya cek.
Belum ada yang saya ketemukan sama dengan, walaupun dia sudah tidak bisa, tapi.
Minimal bajunya saya hafal, Pak, sama dia punya celana.
Pencarian korban di Balarua terus dilakukan.
Pada Minggu kemarin, setidaknya 20 jenazah ditemukan.
Tak mudah memang mencari korban yang diduga masih tertimbun runtuhan bangunan di perumahan seluas 7 hektare ini.
Perumahan yang berdiri sejak 1980 ini kini rata dengan tanah.
Yang terlihat hanyalah puing-puing ribuan rumah yang hancur akibat gempa.
Di belakang saya ini adalah perumahan Balaroa.
Ada 900 kepala keluarga dan
Ribuan rumah tertimbun akibat adanya likuifasi ataupun pergerakan tanah.
Pada saat terjadinya tsunami dan gempa yang melanda Palu pada Jumat pekan lalu.
Perumahan Balaroa boleh jadi merupakan potret perkembangan peradaban dan juga kehidupan warga Palu.
Karena di tempat inilah salah satu perumahan tertua pernah berdiri di Kota Palu.
Yudi Yudawan, Palu.